Bola revisi Undang-Undang ITE mulai bergulir.
Membuka opsi untuk melakukan revisi. Jokowi meminta untuk menghapus pasal-pasal karet yang multi.
Tafsir, akankah bola revisi Undang-Undang ITE ini gol seperti yang diinginkan sejumlah pihak atau bola revisi lagi-lagi hanya menggelinding tanpa
Jelas arahnya ke mana karena hanya demi citra politik Jokowi semata. Saya ibaratkan seperti bola.
Karena sekarang dari masyarakat menyampaikan kritik, direspon oleh presiden, presiden melontarkan wacana untuk merevisi, tapi kemudian juga harus ada DPR di sana. Nah, jangan sampai nanti ini hanya bergulir sampai di situ, kemudian tidak ada langkah.
waalaikumsalam saya akan mulai dulu dari pak sukamta
Sama anggota Komisi 1 dari fraksi PKS dan ada Bang Erasmus Napitupulu, Direktur dari ICJR. Selamat malam, Bapak-bapak semuanya, sehat-sehat? Selamat malam, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Waalaikumsalam. Saya akan mulai dulu dari Pak Sukamta. Pak Sukamta, dari yang Anda lihat, Pak, kalau kita bicara soal Undang-Undang ITE-nya terlebih dahulu.
Ini kan yang disoroti oleh masyarakat.
Apalagi kemarin setelah ada kritik dari masyarakat terhadap presiden yang minta dikritik.
Nah, kemudian kita lihat ada pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Dari pandangan Anda, poin poin apa sebetulnya yang perlu direvisi?
Dari Undang-Undang ITE ini agar betul betul bisa menciptakan atau menghadirkan keadilan bagi semua orang?
Ya, pertama bahwa undang-undang ini sebetulnya sudah direvisi dari kondisi semula.
Dengan tujuan revisi itu adalah menghilangkan kriminalisasi di 5 tahun sebelum sesudah diterapkan ya.
Dari 2008 sampai 2014.
Waktu itu ada sekitar 300.
Kasus kriminalisasi yang cenderung sebetulnya tidak bagus.
Nah, puncaknya di Prita dulu.
Kemudian kita kurangi masa ancaman hukumannya dan urusan pencemaran nama baik.
Kemudian ujaran kebencian dan seterusnya ini menjadi delik aduan.
Tapi ternyata ketika ini direvisi, undang-undang ini menjadi makin populer bahwa.
Ada loh ancaman hukuman untuk warga negara gitu.
Tampaknya popularitas ini justru dimanfaatkan untuk menjerat orang orang berikutnya.
Dimanfaatkan oleh siapa Pak Sukamta?
Kemudian sampai hari ini itu saya deteksi ada lebih dari 103 kasus pencemaran nama baik.
Dan ujaran kebencian secara akumulatif itu lebih dari 250 kasus.
Sejak direvisi sampai hari ini.
Nah, sehingga tujuan awal merevisi.
Ini ternyata masih belum dapat gitu.
Bahwa ternyata setelah direvisi undang undang ini makin populer.
Apalagi sekarang dengan situasi sosial politik yang 5 tahun lebih terakhir ini.
Bangsa Indonesia ini banyak sekali dispute ya, pertikaian yang melibatkan media sosial.
Nah, ini menyebabkan banyak orang kemudian dikriminalisasi.
Kalau dari statistik dari jumlah sekitar 200.
Lebih kasus itu rata rata memang yang menjadi korban itu adalah orang orang yang lemah secara politik, secara sosial maupun secara ekonomi.
Yang dimenangkan dalam kasus itu rata-rata apakah itu orang yang punya modal atau orang yang punya kedudukan politik yang lebih daripada orang yang digugat.
Pak Sukamta, tadi Anda mengatakan undang-undang ini digunakan untuk menjerat.
Digunakan oleh siapa?
Tadi kan Anda juga menyebut ini menyerang kelompok-kelompok yang lemah secara politik.
Ada antar masyarakat, ada orang yang punya usaha, punya modal lebih.
Menggugat orang biasa yang dianggap mencemarkan nama baiknya.
Tapi kadang-kadang digunakan juga oleh penegak hukum ya untuk menjerat.
Memang nanti persoalannya menjadi berlapis-lapis karena.
Di beberapa kasus jeratan itu ketika di Undang-Undang ITE itu sudah tidak boleh ada penahanan, masuk delik hukum.
Ternyata Undang-Undang ITE itu dilapisi lagi dengan KUHP dan seterusnya.
Nah, padahal dulu ketika kita merevisi undang-undang ini, konstruksinya adalah supaya dasar untuk mengancam mempidanakan orang itu salah satu.
KUHP atau.
Perbuatan dilarang oleh KUHP, dilarang juga di media sosial.
Nah, tapi ternyata oleh petugas itu sering digunakan berlapis.
Sehingga secara akumulatif jadi lebih dari 5 tahun ancamannya dan kemudian bisa langsung ditahan.
Nah, ini menjadi persoalan baru.
Sehingga ada rasa ketidakadilan.
Walaupun sebetulnya ya bukan hanya undang-undang ITE.
Karena yang kalau Pak Presiden mengeluh.
Soal adanya ketidakadilan itu yang memperlakukan warga supaya tidak menjadi terasa tidak adil itu kan ya aparatnya Pak Presiden juga gitu.
pak sukamto tahan sampai di situ
Saya ke Pak TB Hasanuddin.
Pak TB, kalau kita lihat sebetulnya kan pada awal pembuatan Undang-Undang ITE ini kan sebetulnya untuk memberikan kepastian hukum sebagai sebuah produk undang-undang.
Untuk para pelaku ekonomi dan juga bisnis di dunia maya.
Tapi dalam pelaksanaannya, tadi banyak disoroti oleh Pak Sukamta, ini menyerang kelompok-kelompok yang lemah secara politik.
Kemudian digunakan oleh orang orang dekat dengan penguasa, katakanlah begitu.
Apakah Anda melihat Undang-Undang ITE ini memang kerap disalahgunakan, apalagi oleh kekuasaan dan juga pasal karet di dalamnya, Pak TB?
Jadi saya ingin menjelaskan dulu ya tentang riwayat undang-undang ini.
Begini, pada tahun 2016 itu.
Terutama pasal-pasal yang dianggap krusial.
Ya, kebetulan saya waktu itu menjadi ketua panjanya.
Bersama beliau juga Pak Kamta.
Yang disampaikan oleh beliau itu benar.
Jadi khusus untuk pasal 27 ayat 3.
Ada pengurangan dari.
Kemudian yang kedua.
Menjadi sebuah delik aduan.
Nah, ini perlu dipegang pegang semua ya.
Ya, yang krusial itu yang berikutnya adalah pasal 28 ayat 2.
Tentang penyiaran kebencian pada orang lain.
Atas dasar kelompok atau kelompok ya.
Suku, agama, ras, dan
Kami sepakat waktu itu.
Dua pasal ini tetap ada dipertahankan.
Tetapi tentu harus hati hati dalam menafsirkannya.
Panja dari pemerintah itu hadir juga dari kejaksaan.
Dari kepolisian, dari Kementerian Hukum.
Dan lain sebagainya lengkap di sana.
Tadi yang disampaikan.
Saya kurang sependapat kalau pasal itu karet.
Dari dulu pasal itu tetap saja seperti itu.
Yang karet itu adalah dari interpretasinya, sirnya.
Jadi ini bukan di masalah pasal.
Tapi masalah bagaimana mengaplikasikan pasal itu.
Kata kuncinya itu adalah.
Aparat penegak hukum harus konsisten dan adil.
Kalau tidak konsisten dan tidak adil.
Maka tafsir itu menjadi karet.
Hari ini 20 cm, bisa ditarik lagi 50 cm.
Dan bisa mengarah pada kriminalisasi.
Seorang mungkin atau kelompok orang.
Mengapa kami dulu mempertahankan dua pasal itu?
Dengan segala hormat.
Kita ini kan negara ya di mana masyarakatnya itu.
Memegang teguh, menjunjung tinggi Pancasila.
Yang juga miss.
Sopan santun orang lain dan sebagainya.
Dapat dibayangkan kalau kita bebaskan.
Saling menghujat, saling memaki, saling menghina, vulgar.
Maka akan terjadi kekacauan sosial.
Sehingga negara harus turun membatasinya.
Oke, baik, Pak TB Hasanuddin.
Lalu lahirlah pasal 27.
Oke, baik. Ya. Baik, Pak.
Jadi Anda tidak melihat ada pasal pasal karet tidak perlu direvisi undang-undang ITE ini?
Begini, saya teruskan dulu ya ke penjelasan saya.
Lalu ya pasal yang kedua yang krusial itu adalah.
Negeri ini itu kan negeri yang menjunjung tinggi pluralisme.
Juga Bhinneka Tunggal Ika. Sangat tidak beradab kalau kita.
Bertengkar, mempermasalahkan soal suku, agama yang memang berbeda.
Jadi kalau ini pasal ini, dua pasal ini dicopot.
Maka saya khawatir akan terjadi.
Sebuah situasi di mana menuju kepada disintegrasi bangsa.
Terjaganya negara kesatuan Republik Indonesia.
Oke, ya, jadi sepakat.
Karena waktu itu pakar-pakar berbicara dan sebagainya.
Mana masalahnya sekarang?
Bukan di pasalnya yang karet ini.
Yang konkret itu adalah bagaimana mengaplikasikannya.
Nah, itu ya.
Menurut hemat saya kalau berkenan ya.
Karena saya kan menjadi bagian dari fraksi.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Sebaiknya andaikan ya.
Direvisi beberapa kali.
Kalau masih terjadi multitafsir dari para penegak hukum.
Yang tidak konsisten, tidak adil.
Maka semuanya itu akan sebut saja.
Akan menjadi pasal-pasal yang karet.
Bahkan mungkin bukan undang-undang ITE.
Undang-undang yang lain pun kalau karet tafsirnya.
Menjadi pasal-pasal karet.
Mungkin bukan hanya di Undang Undang ITE.
Undang-undang lain pun juga.
Dengan segala hormat harus akan ya.
Tapi Pak TB Hasanuddin.
Tapi kan tafsir yang berbeda beda itu juga kan karena redaksional atau kalimat dalam undang undang ITE itu di beberapa pasal yang kontroversial ini kan memang memancing.
Untuk menjadikan itu pasal karet sehingga menjadi multitafsir.
Pak T B Hasanuddin, itu bagaimana?
Akhir ini dalam cara fit and proper test Bapak Kapolri yang baru.
Akui situasi ini.
Lalu beliau berjanji untuk lebih selektif lagi.
Nah, saya menyaran dibuat saja pedoman dari tafsir itu.
Ada pembatasan-pembatasan dan lain sebagainya.
Jangan sampai ada kesan.
Dari kelompok ini dikejar.
Tapi kelompok ini kejar.
Ini terjadi di lingkungan masyarakat seperti itu.
Sehingga masyarakat merasa tidak mendapatkan keadilan di mata hukum.
Saya harus break terlebih dahulu.
Nanti usai break saya akan ke Bang Erasmus Napitupulu. Bang.
Apakah menurut Anda tafsir saja ataupun pedoman
Tafsir yang disampaikan oleh Pak TB Hasanuddin sudah cukup sebetulnya.
Tanpa harus merevisi.
Karena ini adalah urusan tafsirnya.
Yang menjadi karet.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Bang Erasmus, ini apakah pasalnya atau tafsirannya yang kemudian menjadi salah?
Yang diterjemahkan oleh para penegak hukum.
Kalau kita bicara soal revisi Undang-Undang ITE ini ya.
Kalau saya yakin pasti ICJR tentu meminta untuk direvisi atau dihapuskan pasal pasal yang karet tadi.
Tapi kan ada kemudian perspektif yang ini bukan soal pasalnya.
Ini soal tafsirannya.
Pertama-tama dua-duanya bermasalah.
Itu yang pasti. Itu yang pasti.
Tapi saya kurang sepakat dengan, mohon maaf ini.
saya kurang sepakat karena ini kan seakan akan debatnya mau digeser
Kan seakan-akan debatnya mau digeser.
Kalau ini hanya masalah implementasi.
Kalau problemnya hanya implementasi, masa sih salah tafsirnya dari 2008 sampai dengan 2020.
Setidak paham itukah aparat penegak hukum kita pada hukum?
Sehingga 13 tahun lamanya sudah direvisi capek-capek sama Pak TB Hasanuddin dan teman-teman di DPR.
Masih salah tafsir juga.
Itu poin pertama.
Yang kedua begini.
Saya hanya mau membalikkan apa yang disebutkan Pak T W Hasanuddin tadi.
Kalau tidak ada permasalahan dari undang-undang.
Tadi Pak TB sudah bilang.
Pasal ini nggak berubah.
Pasalnya rumusannya sama aja dari mulai 2008.
Kalau itu tidak ada permasalahan dalam rumusan pasal.
Kenapa direvisi 2016?
Nah, kita akan masuk ke substansi.
Supaya ini masyarakat jelas.
Salah kalau dibilang tidak ada masalah substansi dari undang undang itu.
Saya kasih bukti.
Ke 2016 apa yang dirubah?
Ada dua hal paling substansi yang dirubah dalam pasal 27 ayat 3.
Tiga hal sebenarnya.
Yang pertama adalah dia mengklirkan.
Dia memperjelas apa itu definisi mentransmisikan, mendistribusikan.
Membuat dapat diakses.
Tiga perbuatan yang itu jadi bahan kriminalisasi dari 2008 ke 2016.
Itu kemudian diperbaiki.
Jadi dari 2008 rumusannya udah salah.
Karena tidak jelas.
Tapi ada juga masalahnya.
Karena membuat dapat diakses ternyata ditafsirkannya luas sekali.
Dan tidak ada perbuatan yang clear.
Kemudian dia ditempelkan dengan 310 311 KUHP.
Kenapa dia ditempelkan, Mas?
Tadi Pak TB sudah bilang.
Dia jadi delik aduan.
Kenapa dijadi delik aduan?
Karena disebutkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi yang rubah itu bukan DPR semata.
dpr merubah karena ada putusan makamu konstitusi yang mengatakan dia harus ditempelkan dengan tiga ratus sepuluh tiga ratus sebelas
Dan harus delik aduan.
Apakah penghinaan yang disebut tadi oleh Pak TB Hasanuddin mencacimaki?
Bicara kotor, memecah belah bangsa.
itu semuanya tiga ratus sepuluh tiga ratus sebelas
Delik penghinaan dalam KUHP itu, Pak.
dari pasal tiga ratus sepuluh sampai pasal tiga ratus dua puluh satu
masuk nggak di dalam undang undang ite
Jadi dari awal perumus undang-undang, pembuat undang-undang itu nggak clear.
Penghinaan apa yang mau dipidana?
Karena jenis-jenis penghinaan itu banyak.
Nah, akhirnya diambillah 310 311. 310 311.

Nah, hal yang kemudian dirubah oleh Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 3.
revisi undang undang ite dulu
Pasal 273 yang paling krusial ketiga adalah ancaman pidananya.
Dirubahlah dari tadinya 6 tahun.
Kalau Pak TB masih ingat 2008 kenapa 6 tahun?
Karena Pak Polisi bilang, kalau misalnya kami butuh untuk menahan, menangkap.
Dan syarat pasal 21 ayat 4 KUHAP disebutkan bahwa kalau nangkap nahan.
Itu minimal ancaman pidana 5 tahun.
Dibuatlah jadi 6 tahun.
Jadi alasan kenapa ancaman pidananya 6 tahun itu nggak jauh-jauh.
Alasannya supaya bisa nangkap dan nahan.
lalu kemudian dirubahlah itu dua ribu enam belas
2016 diganti dari 6 tahun jadi 4 tahun.
Masalahnya di KUHP, pasal 310 KUHP yang jadi rujukan 27 ayat 3.
Yang direvisi oleh yang terhormat Pak TB Hasanuddin dan teman-teman di DPR tahun 2006.
Itu ancaman pidana di KUHP itu 9 bulan, Mas.
Masuk ITE jadi 4 tahun.
Karena ada pasal 36 Undang-Undang ITE.
Kalau ada kerugian korban, ancaman pidananya jadi 10 tahun.
Pertanyaan saya, di Undang-Undang ITE Pak TB, kerugian itu material atau imaterial?
Dari praktek di lapangan kacau.
Tidak menyebutkan ada kerugian material dan imaterial.
Coba tanya Pak Sukamta.
Kasus-kasus yang disebutkan Pak Sukamta tadi di lapangan kerugian material atau imaterial atau nggak?
Ancaman pidananya 10 tahun.
Bagian mana rumusannya tidak karet?
Ada permasalahan dalam rumusan undang-undang.
Dan yang mengatakan ada masalah dalam rumusan itu bukan kami saja, tapi DPR juga.
Itulah kenapa Pak TB ngerubah 2016 Undang-Undang ITE itu.
Kedua, coba kita baca naskah akademiknya dalam perubahan undang-undang ITE yang di ketua panjanya tadi Pak Coba Hasanuddin.
Informasi Pak, sampai sekarang dokumen risalahnya kami nggak bisa akses Pak.
Karena kata DPR tertutup, Pak.
Silakan Pak TB Hasanuddin.
Saya tambahkan sedikit.
Di dalam naskah akademik itu disebutkan.
Tadi Pak Sukamto sudah kasih pengantar yang begitu jelas.
Di dalam naskah akademik itu sudah disebutkan.
Ada gejolak dalam masyarakat.
Betul ya Pak Sukamta ya?
Ada gejolak dalam masyarakat yang di dalamnya dimasukkanlah kasus Prita Mulyasari.
Mas, Prita Mulyasari itu kasus apa?
Prita Mulyasari itu kasus konsumen.
Kasus konsumen dirubahlah Undang-Undang ITE 2016.
Berapa banyak kasus konsumen yang dijerat dengan pasal 27 ayat 3?
Terakhir nih kalau kita nonton gosip ya.
Kemarin ada masalah skincare.
Meskipun tidak sampai dengan putusan, tidak sampai dengan pengadilan.
Ada banyak nggak kasus konsumen?
Banyak sekali kasus konsumen terjadi. Jadi
Yang mau saya bilang begini.
Betul ada kesalahan dalam penafsiran dan implementasi yang disebutkan pada.
Tapi secara substansi juga ada yang salah di sana.
Saya kasih contoh konkret ya. Saya
Jangan 27 ayat 3 deh.
Kasusnya Baik Nuril yang kemudian oleh Pak Joko Widodo diberikan amnesti.
Ada satu pasal.
Di dalam pasal 27 ayat 1 disebutkan begini.
Barang siapa menyebarluaskan konten kesusilaan.
Konten kesusilaan itu artinya apa?
Nggak ada pengertiannya dalam Undang-Undang ITE.
Semua yang namanya kesusilaan itu bisa dipidana dalam Undang-Undang ITE.
Baiq Nuril kenapa kena undang, kenapa dipidana?
Karena dianggap rekaman yang dia rekam untuk membela diri dia.
Dari pelecehan seksual yang dia laporkan ke dinas pendidikan.
Itu dianggap menganut konten kesusilaan.
Salah nggak polisi?
Diputus oleh pengadilan, Pak, bersalah.
Sampai MA diputus bersalah.
PK diputus bersalah.
Sampai akhirnya Pak Jokowi harus mengeluarkan amnesti.
Jadi kalau kita bilang masalahnya cuma diimplementasi,
Berarti Pak Jokowi ikutan salah.
Karena apa? Pak Jokowi ngeluarin amnesti.
Amnesti yang dikeluarkan Pak Jokowi dalam surat amnesti itu.
Nanti bisa dicek oleh teman teman semua.
Disebutkan karena Baik Nuril adalah korban.
Loh, saya mau tanya, mulai kapan korban dalam KUHP
Orang yang membela diri bisa dipidana.
Tapi karena itu tidak diatur dalam Undang-Undang ITE.
Karena Undang-Undang ITE pasalnya sangat karet.
Dia cuma bilang kesusilaan.
Sampai-sampai Pak Jokowi harus mengeluarkan amnesti.
Kalau kita bilang kesalahannya cuma di penafsiran,
Berarti kita menyalahkan polisi.
Kita menyalahkan kejaksaan.
Yang di mana itu di bawah pimpinan Pak Jokowi.
Dan di kita menyalahkan Mahkamah Agung.
Terakhir kita salahkan juga Pak Jokowi.
Jokowi, ngapain ngeluarin amnesti kepada pelaku kejahatan?
Karena kita percaya ada kesalahan dalam undang-undang ITE.
Saya rasa sudah selesai lah debatnya di situ.
Ayolah kita duduk bersama.
Dengarkanlah teman-teman ini.
Yang sudah mendampingi korban.
Dengarkan para akademisi lainnya.
Dengarkan para korban yang selama ini mendapatkan masalah undang-undang ITE.
Di mana masalahnya dalam rumusan.
Dengarkan dulu, baru kita simpulkan.
Ada tidak permasalahannya dalam rumusan?
Ada tidak permasalahan implementasi.
Sebelum saya sepakat dengan Pak Sukamta dan Pak TB itu. Oke, jadi 100%
Dengan banyak tadi catatan tadi itu.
Sebelum ke Pak Sukamta, Pak TB Hasanuddin.
Boleh Pak, silakan direspon.
Jangan-jangan ini membuat pedoman tafsir.
Karena mau menggeser isunya menjadi ini soal implementasi saja.
Bukan soal substansi.
Padahal di lapangan tadi dijabarkan cukup real.
Cukup cukup rigid tadi oleh Bang Erasmus.
Silakan Pak TB Hasanuddin.
Baik, terima kasih.
Saya mengucapkan terima kasih pada Bang Erasmus ya.
DPR ini terbuka.
Kemudian pada saat ya revisi undang-undang ini.
Kebetulan revisi undang-undang ini adalah inisiatif dari pemerintah.
Kemudian kami juga mempelajari beberapa masukan dan lain sebagainya.
Kemudian juga hadir dari panja dari pemerintah itu.
Dari kejaksaan dan dari kepolisian.
Kemudian kami juga melakukan.
Mengundang masukan masukan dari tokoh tokoh.
Pakar hukum ya, mungkin kecuali beliau ini sudah hadir ya.
Kemudian juga pakar-pakar ahli agama dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya.
Ini merupakan ya putusan bersama.
Jadi kalau saya, ya, apakah masih bisa direvisi?
Ini bukan Al-Quran.
Bisa saja direvisi lagi.
Hanya saya ingin membandingkan revisi kemarin itu seperti ini.
Kemudian pada masalah apa?
Pada masalah aplikasi tafsir itu.
Kemudian apa tidak kemudian kami.
Dibuat saja pedoman.
Kalau tadi yang disampaikan oleh beliau itu.
Urutannya seperti ini.
Hubungannya dengan pasal tiga.
3, 11 dan lain sebagainya ya.
Apakah tidak mungkin ada sebuah pedoman?
Dan saya dapat informasi ya.
Pedoman itu sekarang sedang dikonsep di Kominfo.
Nah, kalau mungkin mau memberikan masukan-masukan.
Tapi kan yang kemudian didesak oleh sejumlah kalangan.
Oleh ICJR misalnya dan juga koalisi masyarakat sipil.
Pak TB Sudin ini.
Bukan membuat pedoman, tapi mencabut pasal-pasal yang dianggap karet tadi itu.
Kalau mencabut itu.
Untuk pasal 20.
Khususnya ayat 3.
Mau apalagi kehadiran negara.
Di dalam menjaga ketentraman masyarakat.
Dalam menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Jadi kita waktu itu sepakat.
Bahwa yang tafsirnya menjadi karet.
Undang-undang ini bukan Al-Quran.
Ya, bukan ayat suci.
Tapi harus melalui prosedur.
Ya, harus memperhatikan berbagai masukan masukan.
Tapi kalau dihilangkan,
Saya akan tetap.
Umat dan negara.
Pasal-pasal yang dianggap krusial itu hilang.
Pak Sukamta, Anda sepakat kalau kemudian pasal yang dihilangkan tadi
Ini kalau dihilangkan menjadi riskan.
Bahkan bisa berdampak tidak baik bagi.
Keutuhan negara misalnya begitu.
Bagaimana Pak Sukamta?
Ya, pertama begini.
Saya senang bersyukur bahwa.
Antara Pak Presiden.
Jenderal TBH yang mewakili.
Itu sudah sepakat dengan kita-kita bahwa.
Memang ada persoalan di situ.
Bagaimana solusinya sekarang?
Solusinya adalah pertama misalnya.
Seperti yang disampaikan Pak TBH itu.
Cukup diubah dengan dikasih tambahan pedoman.
Tapi pedoman ini ada persoalan.
Apakah nanti akan mengikat kepada petugas hukum atau tidak?
Karena hanya pedomannya sifatnya kan keputusan menteri nanti.
Padahal ini menyangkut pidana ya.
Apakah saya perlu dalami lagi?
Apakah nanti cukup kuat mengikat.
Yang kedua, alternatif kedua adalah.
Dengan dihilangkan itu pasal-pasal karetnya.
Karena sudah ada di dalam KUHP.
Jadi perbuatan yang diancamkan itu.
Itu sebetulnya adalah perbuatan semuanya.

Itu terjemahan copy paste dari KUHP.
Hanya sekarang ditambah.
Kalau itu dilakukan di media digital.
Maka ini loh ancamannya di Undang-Undang ITE.
Dulu kita berharap.
Ini hanya menegaskan bahwa jangan sampai ada perbuatan yang.
Dilarang KUHP lolos di media sosial.
Tapi ternyata oleh petugas hukum.
Itu digunakan pasal berlapis.
ITE iya, ITE 4 tahun, KUHP 9 bulan.
Terus secara akumulatif itu layak ditahan gitu loh.
Nah, ini kan jadi persoalan nih. Baik.
Walaupun nanti dikasih pedoman, saya khawatir.
Kalau perilakunya masih begini.
Ini jadi persoalan.
Karena ternyata memang.
Masih multitafsir dari kontennya sendiri.
Multitafsirnya itu ada di KUHP maupun di ITE.
Karena ITE ini tidak membuat norma baru.
Hanya copy paste dari KUHP.
Nah, sehingga saya kira di KUHP yang baru nanti.
Itu juga perlu dilakukan penjelasan pendetilan persoalan.
Pencemaran nama baik.
Itu apa sih mulai dari mengatakan.
Sampai menuduh ini pencuri, pencoleng, dan seterusnya.
Ini kan kuantitas dan kualitasnya beragam-ragam.
Tetapi ancaman pasalnya sama.
Apakah dua-duanya diancam 6 tahun?
Hanya dengan mengatakan.
Atau membuat emoticon di WhatsApp misalnya.
Nah, ini menurut saya perlu diperjelas, diperinci ya.
Supaya nanti petugas yang melaksanakan di lapangan.
Petugas hukum yang di lapangan.
Itu tidak lagi bisa menafsirkan seenaknya sendiri.
Dari awal sudah jelas, oh kalau pidana begini.
Ini paling ya minta maaf lah.
Selesaikan secara perdata lah.
Tapi kalau kualitasnya pidananya begini,
Ini ancamannya sampai pidana gitu.
Jadi ada.
Kalau perlu pasal 27 ayat 3 nanti.
Dikasih 23 ayat 3 I 1, I 2, I 3 sampai.
Sesuai dengan penjelasan yang ada di KUHP.
Sebegitu pula dengan pasal 27 ayat 1 dan 28 ayat 2.
Nah, termasuk di dalam pasal 36 ayat 3 tadi.
Jadi apa yang dimaksud dengan kerugian?
Berapa kerugian yang bisa dituntut secara pidana.
Dan apa kuantitas dan kualitasnya?
Material dan imaterialnya gitu.
Nah ini dengan adanya rincian-rincian begitu.
Setidak-tidaknya kita harapkan.
Mengurangi peluang untuk disalah aplikasikan.
Oke, baik Pak Sukamta.
Secara legal, secara hukum ya.
Oke, tampaknya ada gangguan komunikasi dengan Pak Sukamta.
Jadi saya akan break terlebih dahulu.
Nanti saya akan ke Pak Sukamta.
Jadi dari penjelasan tadi yang Anda panjang tadi.
Saya belum menangkap kira-kira sikap fraksi PKS.
Apakah lebih baik pakai pedoman saja?
Tafsir tadi itu seperti Pak TB katakan.
Nah, ini bagaimana sikap Anda sendiri, Pak Sukamta?
kita bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali saat lagi.
Reinhard Sirait. Saya akan langsung ke tiga narasumber saya. Ini segmen.
Ini sebagai undang-undang ataupun program.

Seperti apa? Ya, saya kira begini.
Dan nanti urut-urutannya inisiatif dari mana? Pemerintah atau dari DPR.
Kelihatannya harus dari pemerintah ya yang lebih praktis. Kemudian yang kedua itu dimasukkan dalam proleg.
Lalu kemudian nanti kita bahas bersama.
Sama. Tentu dalam pembahasan itu.
Kami punya katakanlah ya jadwal untuk berbicara dengan publik, dengan masyarakat.
Supaya apa? Sama-sama sharing dalam menyelesaikan ini.
Saya tidak ngotot dalam artian bahwa ini tidak bisa direvisi.
Bisa saja kita diskusikan bersama-sama, tapi saya berpandangan kan direvisi pasalnya.
Tapi saya lebih cenderung membuat namanya doman dari tafsir itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini tidak ada ya, larangan untuk memberikan yang namanya kritik.
Mau kepada siapa pun bebas.
Bahkan sah sah saja dan dilindungi oleh undang undang.
Ya, tapi sebagai bangsa yang beradab.
Sampaikanlah kritik itu yang pertama dengan santun.
Yang kedua didukung oleh data.
Dan yang ketiga, cari solusi untuk kepentingan umat.
Jangan diawali dengan kata-kata goblok.
Atau bahasa bahasa lain yang tidak pas.
Itu tidak bagus lah.
Harus kita sosialisasikan kepada seluruh anak bangsa.
Saya ke Pak Sukamta. Pak Sukamta singkat.
Jadi PKS sebetulnya pro yang mana?
Revisi, dicabut pasal-pasal yang karet atau sepertinya akan pedoman saja?
Karena kan ini nanti inisiatif misalnya dari pemerintah.
Kan akan dilempar lagi ke DPR, akan dibahas lagi.
Fraksi-fraksi kan juga harus satu suara.
Kami mendorong supaya ada revisi.
Disampaikan oleh Pak Presiden itu menjadi kenyataan.
Sebaiknya memang inisiatif dari Pak Presiden.
Inisiatif dari pemerintah.
Itu jauh lebih cepat.
Kalau Pak Presiden perintahkan partai-partai koalisi untuk membuat revisi hari ini,
Pekan depan hari kedua masuk setelah reses.
Itu bisa langsung mulai revisi itu.
Masukkan ke dalam prolegnas.
Apakah mudah-mudahan yang disampaikan.
Pak Presiden ini betul betul menjadi kenyataan.
Bukan sekedar ketika pidato kemarin.
Anda melihat ini manuver politik saja, Pak Sukamta?
Dari Presiden Jokowi?
Saya punya harapan besar untuk tidak menjadi manuver politik saja.
Saya berharap betul ini dilakukan revisi.
Saya ke Bang Erasmus.
Bang Erasmus, ini kan sudah ada.
Katakanlah angin segar ya.
Dari Presiden Jokowi.
Widodo sudah mengatakan.
Ini akan direvisi.
ICJR pun kalau saya baca dari rilis bersama dengan Koalisi Masyarakat Sipil.
Mendukung langkah tersebut.
Tapi tidak cukup sampai di pernyataan.
Apa selanjutnya menurut teman-teman ICJR?
Saya menolak karena.
Saya menolak untuk pesimis sebetulnya.
Tapi susah untuk tidak pesimis.
Kalau tadi mendengar Pak TB mengatakan kita coba bikin pedoman dan lain-lain.
Karena bagi saya kita jangan meragukan kecerdasan dan.
Nurani dari Pak Presiden ketika beliau berkata di depan publik.
Bahwa beliau ingin dikritik.
Lalu kemudian beberapa saat kemudian beliau mengatakan akan merevisi Undang-Undang ITE.
Atau mengkaji undang-undang ITE.
Saya rasa beliau merasakan itu.
Karena genuine dari masyarakat ketika beliau mengatakan saya harus dikritik.
Masyarakat tiba-tiba bereaksi dengan bilang ya sudah hapuskan dulu undang-undang ITE-nya.
Ada ketakutan itu memang.
Indeks demokrasi kita selalu menurun.
Cukup pedoman, saya rasa kita merasa.
saya sempat britain pake berbwa bwa
Adalah pemimpin yang sangat cerdas, pemimpin yang bisa mengerti perasaan masyarakat.
Sehingga beliau dalam kurun waktu sangat singkat menyatakan dua hal terkait dengan kebebasan berekspresi dan berpendapat.
Jadi bagi saya Mas, Bang Reinhardt, bagi saya kata-kata beliau akan jadi angin lalu saja.
Ekspektasi masyarakat akan turun drastis kalau ujungnya ini bukan pada revisi.
Makanya malam ini saya berbahagia karena akhirnya PKS mendukung Pak Jokowi.
Justru PDIP yang tidak mendukung sepertinya.
Betul, tapi saya tidak mau mendiskreditkan karena Pak Teddy punya poin yang saya sepakat juga.
Tapi saya merasa, saya justru lemas ketika Pak TB tidak secara clear, kita revisi dan kita harus evaluasi implementasi.
Nah, barulah begitu tepat.
Karena apa? Karena tadi Pak TB sudah bilang, kita boleh kritik santun dan lain-lain.
Kalau Pak Soekarno kritik tidak dengan keras, kalau mahasiswa 98 kritik tidak keras,
Kita tidak akan diskusi sampai sekarang.
Jadi bagi saya, kami mendukung niat Pak Jokowi, seperti PKS tadi ya, kita dukung ya Pak ya, niat dari Pak Jokowi, generasi Pak Jokowi, dan tidak berhenti dari.
Dan tidak berhenti dengan revisi, kita juga harus evaluasi implementasi seperti yang dikatakan oleh Bapak TB Hasan.
Terima kasih banyak untuk Pak TB dan Pak Mas.
Singkat Pak TB harus ditanggapi Pak, singkat. Jangan-jangan PDIP nggak dukung Pak Jokowi sekarang.
Ini bukan masalah dukung mendukung.
Jadi jangan dibawa ke ranah yang lain.
Sedang berbicara soal hukum untuk kepentingan bangsa dan negara.
Orang boleh saja di negeri yang bebas dan merdeka ini untuk berbeda pendapat. Ya.
Dan itu kami nanti akan ada kesepakatan mencari solusi terbaik seperti apa.
Setelah itu kita mau bicara pedoman, kita mau bicara sosialisasi, kita mau bicara memperbaiki implementasi.
Itu Bang Reinhardt, terima kasih.
Mari kita lihat apakah ini golnya, karena tadi saya buka dengan ibaratnya bola, ini bolanya akan jadi sekedar pedoman.
Boleh singkat, singkat, singkat Pak TBS.
Silakan singkat saja.
Saya mengucapkan terima kasih pada Kang Kenta, ya, sohib saya dari PKS.
Kan biasanya selalu kita terus ya ambil oposisi.
Untuk kali ini setuju.
Saya mengucapkan terima kasih, apresiasi kepada beliau ya dan kepada PKS.
Pak Sukamta singkat, Pak.
Untuk kebaikan bangsa yang baik-baik memang perlu didukung. Oke, baik.
Di Jawa itu ada filosofi Sabdo Pandito Ratu.
Kalau raja sudah bersabda, itu pantang untuk dijilat kembali, ditelan kembali.
Nah, saya kira partai-partai pendukung ini harus.
Menyokong kehormatan Pak Presiden.
Sampai kehormatan Pak Presiden runtuh gara-gara.
Partai-partai pendukungnya nanti membuat Pak Presiden harus menjilat ludah sendiri.
Oke, mari kita akan lihat apakah ini akan berujung pada pedoman saja atau ada revisi.
Kalau tidak, yang tadi katakan oleh Bang Erasmus.
Apa yang disampaikan Pak Presiden ini hanya sekedar bukan angin segar, tapi jadi angin lalu.
Terima kasih Bang Erasmus, Pak Sukamta, Pak TB Hasanuddin.
Terima kasih diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih, sehat selalu.